Dan untuk mengetahui situasi terkini arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat, saya sudah terhubung dengan AKP Diki Pranata, Kasat Lantas Polres Bogor.
Selamat sore Pak Diki.
Selamat sore, Mbak.
Pak Diki, Kamis pagi hingga siang situasi lalu lintas di kawasan Puncak dari informasi yang kami dapatkan terpantau lengang.
Nah, ini bagaimana dengan sore ini? Karena ada prediksi bahwa sore ini akan mulai semakin padat.
Baik, terima kasih. Jadi memang betul sekali Mbak, kami laporkan dari kawasan wisata Puncak.
Sore hari ini sudah mulai ada peningkatan-peningkatan kegiatan masyarakat di beberapa titik, terutama kegiatan seperti di pasar dan tempat-tempat kumpulnya kuliner.
Jadi kalau dari tadi pagi memang belum terlihat ramainya karena memang seperti kita tahu kawasan wisata Puncak ini identik dengan tempat kuliner.
Jadi tadi pagi masih pada tutup semua. Masyarakat baru mulai melakukan aktivitas pada sore hari ini.
Baik, kalau begitu titik-titik mana sajakah kemudian, Pak, yang menjadi perhatian dari pihak kepolisian dan juga harus diwaspadai oleh masyarakat terkait potensi pusat keramaian atau kemacetan yang tadi seperti Bapak sebutkan ada pasar, kemudian juga lokasi wisata kuliner.
Ya, baik. Jadi memang terpantau simpul-simpul kemacetan.
Di kawasan wisata Puncak ini ada beberapa titik, Mbak. Pertama diakibatkan karena adanya bottleneck.
Bottleneck ada beberapa titik. Kemudian untuk simpul kemacetan sendiri itu ada di Megamendung, ada di Cimory, kemudian di Pasar Cisarua, di Simpang Taman Safari, dan paling terakhir itu yang paling atas ada di Gunung Mas.
Jadi banyaknya masyarakat yang berkumpul untuk mencari dan persiapan berbuka puasa.
Dilanjutkan dengan beribadah itu berkumpul dulu mereka biasanya di titik tersebut, Mbak.
Oke, nah kalau begitu dari pihak kepolisian sendiri apa saja kemudian himbauannya untuk menghindari titik-titik kemacetan ini?
Atau apa yang kemudian bisa disiasati menghadapi titik-titik kemacetan atau kepadatan lalu lintas ini?
Ya, baik. Jadi memang untuk saat ini kami dari tadi pagi masih mensiagakan 80 personil kami yang kami sebar di beberapa titik, di mana kami menghimbau juga kepada
Masyarakat agar tetap bersabar di antrian apabila nanti menemukan antrian.
Jadi jangan mengambil langkah sendiri yang akhirnya nanti malah mengakibatkan kemacetan lebih panjang begitu, Mbak.
Oke, sejauh ini sistem ganjil genap masih diberlakukan ya Pak?
Apakah kemudian nanti akan ada evaluasi terhadap sistem tersebut?
Dan rekayasa lalu lintas seperti apa kemudian yang juga disiapkan untuk menyiasati kepadatan lalu lintas yang terjadi?
Ya, jadi memang kita selalu mengadakan evaluasi dengan baik itu dengan Dishub.
Maupun dengan PUPR, dengan dibantu juga dengan Pol PP terkait ganjil genap ini.
Alhamdulillah setahun lebih kita laksanakan, ganjil genap ini dirasa cukup efektif.
Untuk mengatur volume arus masuk ke kawasan wisata Puncak.
Jadi ini merupakan langkah awal kita dalam menghadapi lonjakan arus yang masuk.
Namun kita apabila sudah melakukan ganjil genap.
Namun arusnya masih membludak di atas, langkah terakhir yang kita ambil yaitu kita melaksanakan one way.
Jadi ada beberapa pola yang kita dapat ambil, beberapa langkah yang dapat kita laksanakan di kawasan wisata Puncak ini.
Yaitu berupa ganjil genap dan one way.
Nah, jadi kalau misalnya arusnya memang masih lenggang seperti ini, kita akan mainkan ganjil genap dulu, Mbak.
Baik, baik, baik. Kita akan lihat bagaimana kemudian kondisi arus lalu lintas selanjutnya.
AKP Diki Pranata, Kasat Lantas Polres Bogor.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia.
Newsroom. Selamat sore, Pak.
Selamat sore Mbak, terima kasih.